Gue denger.
Raya gak suka dia sama gue.
Udah lu santai aja, bro.
Kesungguhan sama kegigihan lo.
Lu buktiin sama si Raya.
Terus lu pepet terus tuh ke Metro Mini.
Nih, gua harus tahu sama lo.
Ibaratnya gini nih.
Kamu kelihatannya anggun sekali dan dewasa.
Bagus itu, bagus.
Terima kasih.
Kamu masih kuliah apa sekolah ya?
Kamu belum menikah dong?
Ya pastinya belum dong, Bu.
Aku masih ingin merintis karir.
Jangan deh sampai menikah dulu baru karir.
Nanti pusing kepala kamu tahu.
Kamu ngapain berdiri di sini dari tadi dengerin interview?
Kamu seharusnya siapin screen test.
Kamu kan udah tahu kliennya bawel.
Dia harus ngeliat contoh modelnya dulu.
Ayo cepetan kerja.
Iya Bu, permisi ya Bu.
Kalau kamu ketemu sama kliennya.
Soalnya kliennya itu bawel dan perfeksionis.
Kamu tahu nggak? Sering banget.
Dia itu menolak model.
Padahal model itu kliennya sendiri yang milih.
Dari awal saya ketemu sama kamu.
Saya udah tahu kamu itu orangnya sopan.
Dan pasti nurut sama orang tua.
Saya jadi kepengen ngejodohin kamu sama anak saya.
Kamu gak bakal nyesel.
Iya, Bu, percaya.
Ibunya aja cantik banget seperti ini.
Pasti anaknya juga ganteng. Jadi malu.
Ngapain lu?
Mau main aja. Gue sibuk. Ray.
Sekarang kenapa lo jadi jutek gini sama gue?
Gue bilang suka sama lo, itu bukan berarti gue mau pacaran sama lo.
Jangankan jadi pacar.
Jadi temen aja gue gak mau sekarang tuh.
Karena lo masih geng-gengan sama geng lo yang gak jelas itu.
Oke, sekarang gue makin yakin.
Kalau emang anak-anak warrior nyuruh lo untuk jebak gue kan?
Dan bikin gue suka sama lo.
Biar gue bisa ikutin semua kemauan.
Aku baru aja sampai rumah, Bu.
Ada apa ya, Bu?
Kamu terpilih jadi modelnya.
Luar biasa.
Klien senang sekali dan setuju sama kamu.
Terima kasih banyak ya, Bu.
Gak usah makasih.
Emang kamu tuh pantas terpilih.
Oh ya, nanti ada yang nelfon kamu untuk urusan kontrak mengontraknya ya.
Terima kasih, Bu. Bye.
Boy itu punya pacar kayak Adriana ini.
Ada yang lagi bahagia banget.
Mas tahu?
Baju yang terkenal itu, Mas, yang aku bilangin.
Mas akan pergi kantornya telat dikit lah.
Gimana? Mas, tunggu.
Aku mau ngomong sesuatu, tapi.
Mas jangan marah ya.
Aku harus jujur sih memang.
Mana mungkin Mas marah sama kamu?
Aku jujur sama mereka.
Kalau aku belum nikah.
Mas, dengerin aku dulu.
Aku bilang sama mereka karena.
Terus masih fresh dan.
Belum nikah, Mas.
Mas ngerti ya.
Ini buat karir aku ke depannya lebih bagus, Mas.
Mas gak marah kan sama aku?
Mas ngerti.
Dios.
Ngucapin terima kasih sama Adriana.
Mau ke mana kamu?
Mau ke rumah temen, Pi.
Neng teh mau cari siapa ya?
Ini bener rumahnya Boy kan, Bu?
Neng teh mau ketemu sama Den Boy.
Jangan manggil ibu.
Panggil aja Bibi, Bi Ira.
Ari Neng namina saha?
Bi.
Geulis seperti orangna.
Ya udah atuh.
Kalau begitu Neng masuk yuk.
ya sudah aja masuk yuk
Silahkan Neng duduk dulu ya.
Ya sudah, silahkan duduk.
Si Aden.
Ada yang nyari awewe.
Ini geulis pisan.
Namanya teh aduh poho euy saha teh.
Neng Repa.
Jeung ya bibi mah sudah melihat aurana.
Eta tanya budak.
Bager jigana teh.
Geus lah bobogohan nya.

Budak zaman ayeuna.
Iya, gue denger.
Kayaknya Raya gak suka deh sama gue.
Udah lu santai aja, bro.
Kesungguhan sama kegigihan.
Buktiin sama si Raya.
Terus lu pepet terus tuh ke Metro Mini.
Gua harus tahu sama lu.
Ibaratnya gini nih.
Batu karang yang keras gitu nih.
Kalau dia terus-terusan kena air ombak setiap hari.
Dia bakal terkikis juga, bro.
Itu baru mau gue.
gue harus terperas juga
itu bangku itu eh